Binatang kau eh. Sebuah
rangka sudah diamankan sementara anak anak asunya kini dalam perlindungan polisi

kemudian untuk yang patut kita duga selalu selalu sudah ditamankan ke kores dan dalam proses
Kapolrestabes Palembang Kombes Pol Muhammad.
Ngajib mengatakan tersangka sudah diamankan.
Sementara anak-anak asuhnya.
Polisi masih mendalami kronologi dan motif pelaku dalam melakukan aksinya itu.
Hanif Kairandi, Palembang, Sumatera Selatan.